Isu kesehatan menjadi fokus utama dalam penyelenggaraan ibadah haji untuk pertama kali tahun ini di tengah pandemi.
Untuk memonitor kondisi kesehatan calon haji, Kementerian Kesehatan memanfaatkan teknologi digital berupa aplikasi dan jam tangan pintar yang terkoneksi dengan petugas kesehatan.
Setelah 2 tahun ditiadakan, pemerintah Arab Saudi akhirnya mengizinkan pelaksanaan ibadah haji 1443 Hijriah di tengah pandemi dengan jumlah kasus COVID-19 yang dinilai terkendali.
Indonesia mendapat kuota haji 100.051 orang. Pemerintah pun berfokus memantau kesehatan jemaah haji di tengah pandemi.
Kementerian Kesehatan meluncurkan aplikasi berbasis Android bernama Telejemaah yang dapat diunduh gratis di Play Store oleh jemaah haji Indonesia.
Jemaah haji harus menginput nomor porsi sebelum mengakses aplikasi yang berisi informasi kesehatan harian jemaah, data vaksinasi, dan penunjuk arah itu.
Data ini terkoneksi dengan aplikasi Telepetugas yang dipegang oleh petugas kesehatan.
Petugas kloter untuk melihat tekanan darahnya. Lalu.
Misalkan hasilnya sudah muncul, misalkan tekanan darahnya di 135 ya, tinggal ketik gini aja. Untuk sistolnya, untuk diastolnya bisa ketik seperti ini, misalkan 80 ya. Gula darah sewaktu pada saat melakukan pengecekan gula darah juga bisa dicek, misalkan 180, saturasi oksigen 98, suhu dia didapatkan 36. Jika ada keluhan tinggal diketik aja, misalkan di sini pusing gitu ya, ini lalu kirimkan. Maka data yang sudah diinput ini akan masuk ke dalam aplikasi telepetugas.
Petugas yang terdiri atas dokter dan perawat bertanggung jawab memonitor kesehatan satu kloter jemaah haji atau sekitar 400 orang secara real time.
Di aplikasi ini juga terdapat fitur bantuan bagi jemaah yang berada dalam situasi emergensi dan membutuhkan.
Tindakan segera dari petugas. Cukup dengan mengklik tombol bantuan, lalu akan muncul seperti ini.
Tenaga kesehatan akan langsung mendapat notifikasi dan segera mengetahui lokasi jemaah, sehingga diharapkan dapat bergerak cepat memberi pertolongan.
Bukan hanya itu, Kementerian Kesehatan juga melengkapi aplikasi Telejemaah dengan wristband berupa jam tangan pintar.
Kementerian Kesehatan menggunakan jam pintar buatan dalam negeri seperti ini untuk memantau kondisi.
Kesehatan jemaah haji yang masuk dalam kategori risiko tinggi seperti lansia, memiliki riwayat hipertensi, ataupun juga mereka yang memiliki penyakit komorbid lainnya.
Jam pintar ini terkoneksi langsung dengan aplikasi Telejemaah dan dapat dihubungkan dengan sambungan Bluetooth.
Sebagaimana kerja jam pintar yang biasa kita gunakan untuk berolahraga.
Jam pintar ini merekam tanda-tanda vital di tubuh kita.
Mulai dari tekanan darah, saturasi oksigen, denyut
Jantung, jumlah langkah, dan informasi vital lainnya.
Kepala Pusat Kesehatan Haji Budi Silvana telah memetakan jumlah anggota jemaah haji Indonesia yang termasuk kategori tinggi tahun ini.
Meski demikian, tahun ini hanya 3.000 calon haji yang akan diberi jam pintar secara gratis sebelum keberangkatan haji kloter pertama.
Dengan begini nanti petugas akan bisa mengetahui kondisi jemaahnya.
Walaupun mereka tidak langsung berada di samping jemaat, tapi bisa mereka mengetahui kondisi jemaahnya seperti apa begitu.
Nah, mudah-mudahan ini bisa berkembang lebih baik ke depannya ya.
Jadi nanti keaktifan petugas akan dituntut.
Jadi tidak boleh, tidak ada lagi alasan petugas tidak mengetahui jemaahnya sakit, tidak ada lagi itu ada alasan.
Karena akan dibantu oleh teknologi ini.
Dokter yang menjadi pendamping kloter Jakarta, Reza menyebut,
Aplikasi telejemaah dan jam tangan pintar ini
Akan memudahkan pekerjaannya saat bertugas.
Pasti akan sangat membantu dengan adanya teknologi ini ya.
Yaitu untuk pemantauan jemaah-jemaah terutama yang memiliki resiko tinggi atau risti.
Terutama juga karena kami dari tenaga petugas kloter.
Untuk dokter dan perawat tenaganya dikurangi tahun ini.
Jumlah petugas haji bidang kesehatan tahun ini 776 orang.
Atau setengah dari jumlah petugas kesehatan pada pelaksanaan haji 2019.
Kesehatan jemaah dengan memanfaatkan teknologi ini pun dilakukan.
Di tengah menurunnya jumlah petugas tersebut.
Petugas pun berharap penggunaan aplikasi itu dapat menurunkan angka kematian jemaah haji Indonesia yang selalu tinggi.
Data Kementerian Kesehatan mencatat,
Sedikitnya 400 anggota jemaah haji Indonesia meninggal di Tanah Suci.
Yang mayoritas disebabkan oleh penyakit kardiovaskular.
Mardika Utama, Evan Askam, Jakarta.